Anda masih bersama kami di Good Morning. Salah satu personel The Titans, Andika, ditangkap petugas Satuan Reserse Narkoba Polrestabes Bandung.
Andika ditangkap bersama dua orang temannya atas dugaan kepemilikan tembakau sintetis gorila.
Polisi menangkap pentolan grup The Titan Andika Naliputra Wiraharja bersama kedua rekan atas dugaan kepemilikan narkoba.
Penangkapan dilakukan setelah petugas melakukan penyelidikan terhadap dua pelaku, D dan E, yang menjual tembakau gorila melalui Instagram.
Polisi membuntuti keduanya dan menemukan pengiriman tembakau gorila ke konsumen melalui transportasi online.
Andika yang mengambil paket tembakau gorila seberat 6 gram akhirnya langsung diciduk petugas.
Andika ditangkap di rumahnya di kawasan Sarijadi, Bandung.
Kita bisa menangkap satu jaringan.
Baik itu pengedar dua orang atas nama D dan E, dan pemakai atas nama A, dan yang terakhir pemakai berikutnya atas nama AN, 37 tahun.
Selain menyita sejumlah tembakau gorila, petugas juga menyita alat cetak kemasan tembakau gorila dari tangan Andika dan kedua rekan ini.
Kini mereka harus mendekam di sel tahanan.
Satuan Reserse Narkoba Polrestabes Bandung untuk proses hukum lebih lanjut.
Fredi Bangun, Bandung.